Sial, Nino akan buka soal kuret gue ke mama dan papa. Gue harus bilang apa? Ini semua karena Aldebaran. Silahkan Papa dan
Baca sendiri. Hai, Pak. Mama, apa kabar, Ma? Baik, Pak. Apa Mama belum ada rencana untuk pulang ke Malang, Ma? Justru itu, Pak. Tadinya
Mama tuh rencananya mau pulang waktu peristiwa Elsa keguguran. Tapi karena Nino sama Elsa lagi ada masalah rumah tangga, jadi Mama nggak jadi balik ke Malang, Pak. Ada.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai Nino seperti itu, Ma? Aduh, Pa, Mama juga nggak tahu apa masalahnya. Tapi yang jelas, Pak, kalau sampai Nino bercerai sama Elsa, Mama bakalan sedih banget, Pak. Iya, Ma. Pokoknya.
Mama harus usahain ya. Jangan sampai Nino berpisah sama istrinya. Iya. Papa sendiri gimana? Papa sehat? Aku sebenarnya membutuhkan kehadiran Karina.
Di sini. Tapi sepertinya Nino dan Elsa lebih membutuhkan. Papa sehat kok, Ma. Benar, Papa nggak apa-apa. Kalau misalnya Mama masih stay di Jakarta, Papa nggak marah? Maafin Mama ya, Pak. Mama mungkin masih harus nemenin Nino sama Elsa di sini. Ya, mungkin sampai

Supaya masalah Elsa sama Nino cepat selesai. Jadi Mama bisa cepat balik ke Malang ya, Pak. Amin, amin. Tolong sampaikan salam ke Nino sama Elsa ya, Ma. Iya. Pokoknya kalau ada apa-apa, kabarin Papa secepatnya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Bentar. Pak, mohon maaf Pak, nggak bisa lewat karena ada galian. Jadi silakan Bapak muter balik aja Pak, sini Pak. Kenapa Pak Randy nggak bisa lewat? Iya Bu, kepaksa kita lewat jalur lainnya Bu.
Tapi mungkin nyampenya agak telat, Bu, karena jalur alternatifnya.
Agak macet dan agak jauh. Ya udah kayak gitu aku kabarin Mas Al dulu ya. Baik, Bu. Ayo, mundur, Pak. Terus, Pak. Terus. Terus. Macet lagi. Bisa telat nih gue. Mas, aku agak terlambat ya soalnya di jalan ditutup. Soalnya.
Ini harus muter agak jauh. Andin kena macet juga nih. Berarti dia bakal datang telat juga. Nino sama Elsa udah datang, Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduk, no, duduk, no. Elsa. Pak. Nino, Elsa.
Selain kalian, Papa juga mengundang Andin sama Al untuk sama-sama makan siang di sini, ya. Ngapain Aldebaran diundang juga ke sini? Ternyata.
Si Al diundang ke sini juga. Jangan sampai nanti dia ketahui masalah keluarga dan rumah tangga.
hai atas nama elsa kamu pernah hamil dan keguguran empat tahun yang lalu
Elsa, kejadian ini 4 tahun yang lalu sebelum kamu nikah sama Nino.
Jelasin sama Papa. Elsa.
Kamu kenapa nggak pernah cerita soal ini sama Mama, Elsa? Coba, sekarang kamu.
Jelasin semuanya, kamu jelasin sama mama sama papa. Siapa laki-laki itu?
Kenapa Pak Randy nggak bisa lewat lagi ya? Iya, Bu.
Padahal di GPS-nya nggak ada keterangan ditutup. Ya udah saya cari rute lainnya, Bu.
Ini udah kejadiannya udah lewat. Udah lewat, gak perlu dibahas lagi.
Sudah lewat, sudah lewat, sudah lewat. Dari kemarin itu terus yang kamu bilang.
Aku udah nunggu jawaban kamu, siapa laki-laki itu? Kamu juga gak jawab.
Sekarang terserah papa atau mama yang ngebujuk Elsa.
Kita lihat aja dia mau ngaku atau enggak.
Oke. Oke, aku akan bilang sama kamu.
Itu aku hamil dengan.